Itu Fikri bukan ya?
Itu Fikri bukan sih?
Turun gak ya?
Aduh, tapi kalau gue turun terus ternyata di dalam mobil ada pacarnya gimana, kan gue malu.
Tapi kalau gue nggak turun sekarang, kapan lagi ketemu dia ya?
Keputusannya ini aja nih.
Kalau misalnya gue lempar yang keluar angka 1000, berarti gue turun.
Kalau yang keluar angklung, gua nggak usah turun.
Di semua kehidupan tuh ada kesempatan kedua, begitu juga kehidupan gue.
Gue coba sekali lagi ya.
Tuh kan 1000, berarti gue bisa turun.
Duh, keberuntungan gue nih.
Aduh, berarti gue harus turun.
Udah gue turun deh.
Yah, udah jalan lagi mobilnya Fikri.
Ikutin, ikutin, Pak.
Mas, mas, ikutin mobil depan ya. Oke, Mbak. Mas, jangan deket-deket, nanti ketahuan.
Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang

Aku jelasin singkat ya. Aku tuh ke Kalimantan Barat sebenarnya ada misi liburan, tapi aku kerja.
Iya, kan aku tuh sekarang kerja di travel agent di Jakarta.
Nah, yang waktu kemarin aku wawancara kamu itu aku tuh sambil mau cari tempat-tempat baru yang bagus lah.
Ya siapa tahu bisa aku masukin juga ke paket travel aku kan.
Ya bikin paket liburan yang gak mainstream lah.
Terus kan kamu tahu aku dari dulu pengen jadi vlogger.
Jadi ya aku sekalian traveling, sekalian ngevlog.
Ingin pergi jauh dari sini.
Entikong dulu nggak kayak gini sebelum direnovasi. Sekarang udah bagus banget.
Nih, bangunan-bangunan udah kayak gini semua kan. Jalannya juga udah mulai mulus.
Ya, aku nggak nyangka loh, Entikong sebagus ini.
Dulu mah aduh, sedih aku ngeliatnya.
Malu sama negara tetangga.
Malu apa sedih?
Malu sama sedih campur aduk sih.
Cuman sekarang udah nggak sedih lagi sih aku.
Iyalah, ngapain sedih, kan udah bagus kayak gini.
Bukan karena itu.
Juga sih.
Terus karena apa?
Karena ada kamu di sini.
Jadi aku nggak sedih lagi.
Hari terakhir di Kalimantan Barat sangat spesial bagi gue.
Perasaan nyaman yang selama ini gak pernah gue rasain dan temuin.
Kini rasa itu muncul saat berada di samping dia.
Gue berharap ini bukan pertemuan terakhir kita.
Jadi kamu yakin nih nggak mau main ke negara tetangga?
Aduh, aku.

Soalnya besok aku harus pulang ke Jakarta.
Kamu lah yang main ke Jakarta.
Ntar kamu suruh aku baca Pancasila lagi.
Enggak lah.
Ya udah, ntar kamu pulang kemaleman lagi.
Terima kasih ya, Fik ya.
Sama-sama, terima kasih juga ya, Puri.
Sampai ketemu di Jakarta ya.
Aku tunggu loh beneran.
Udah kalau gitu aku cabut duluan ya.
Takut kemaleman.
Di mana saat gue bangun, semua ini bakal hilang begitu aja.
Tapi gue gak mau ini seperti mimpi.
Gue harus lihat dia untuk terakhir kalinya.
Kamu mau nggak jadi pacar aku lagi?